Tim investigasi terkait dengan masalah proses pidana ataupun proses etik yang kami dalami.
Dan sesuai dengan perintah dari Bapak Presiden untuk Polri diminta melakukan investigasi.
Dan mengusut tuntas terkait dengan peristiwa yang terjadi di Stadion Kanjuruhan 1 Oktober yang lalu.
Yang saya hormati rekan-rekan media, tentunya tim melakukan kegiatan secara maraton, secara cepat.
Namun tentunya kita juga tetap berhati-hati dan mengedepankan hal-hal yang bersifat.
Beberapa kegiatan yang dilakukan oleh tim antara lain adalah.
Pendalaman terhadap CCTV yang ada di lokasi kejadian.
Kemudian juga pendalaman lebih lanjut.
Terkait dengan beberapa temuan yang kita temukan.
Baik bercak darah, kemudian visum et repertum para korban.
Juga barang-barang lain yang kita temukan seperti selongsong, gas air mata.
Kemudian kondisi stadion dan juga temuan-temuan yang kita dapatkan.
Berdasarkan hasil dari
Pemeriksaan dari tim Pasir dan juga pendalaman.
Mungkin ada beberapa hal yang perlu saya sampaikan sebagai bagian kronologis.
Yang tentunya harus saya jelaskan kepada rekan-rekan.
Jadi hasil temuan yang ada dimulai dari tanggal 12 September.
Panitia Pelaksana Arema FC mengirimkan surat kepada Polres terkait dengan permohonan.
Bahwa dalam rakor bahwa khusus untuk supporter yang hadir hanya dari supporter Aremania.
Seperti kita ketahui, pertandingan yang berjalan pada tanggal 1 Oktober pukul 20.
Sampai dengan selesai, skor berakhir dengan skor 2 untuk Arema dan 3 untuk Persebaya.
Proses pertandingan semuanya berjalan lancar, namun di saat akhir pertandingan muncul reaksi.
Dari supporter ataupun penonton terkait dengan hasil yang ada.
Rekan-rekan ketahui, muncul beberapa penonton ataupun supporter yang kemudian masuk lapangan.
Terkait dengan hal tersebut, tentunya tim kemudian melakukan pengamanan khususnya terhadap
Ofisial dan pemain Persebaya.
Dengan menggunakan 4 unit kendaraan.
Menggunakan Tactix Barracuda.
Proses evakuasi berjalan cukup lama, hampir 1 jam karena memang sempat terjadi kendala dan hambatan.
Karena memang terjadi penghadangan.
Namun demikian semuanya bisa berjalan lancar dan evakuasi pada saat itu dipimpin langsung oleh Kapolres.
Lain, pada saat yang bersamaan, penonton semakin banyak yang turun ke lapangan.
Sehingga pada saat itu kemudian beberapa anggota kemudian mulai melakukan kegiatan-kegiatan penggunaan kekuatan.
Seperti yang kita lihat, ada yang menggunakan tameng.
Termasuk pada saat mengamankan kiper Arema FC.
Saudara Aldison Maria.
Dengan semakin bertambahnya penonton yang turun ke lapangan, beberapa personel menembakkan gas air mata.
Terdapat 11 personil yang menembakkan air mata.
Ke Tribun Selatan kurang lebih 7 tembakan.
Ke tribun utara satu tembakan dan ke lapangan tiga tembakan.
Tentulah ini yang kemudian mengakibatkan para penonton, terutama yang ada di tribun yang ditembakkan tersebut.
Kemudian panik, merasa pedih, dan kemudian berusaha untuk segera meninggalkan arena.
Di satu sisi, tembakan tersebut dilakukan dengan maksud.
Untuk mencegah agar penonton yang kemudian turun ke lapangan itu bisa dicegah.
Penonton yang kemudian berusaha untuk keluar, khususnya di pintu

12, 13, dan 14. Sedikit.
Mengalami kendala karena ada aturan di tribun ataupun di stadion ini ada 14 pintu.
Seharusnya 5 menit sebelum pertandingan berakhir, maka seluruh pintu tersebut seharusnya dibuka.
Namun saat itu pintu dibuka, namun tidak sepenuhnya, hanya berukuran kurang lebih 1,5 meter.
Dan para penjaga pintu atau steward tidak berada di tempat.
Berdasarkan pasal 21 Regulasi Keselamatan dan Keamanan PSSI.
Menyebutkan bahwa steward.
Harusnya tetap berada di tempat selama penonton belum meninggalkan stadion.
Kemudian terdapat besi melintang setinggi kurang lebih 5 cm yang dapat mengakibatkan penonton atau supporter.
Menjadi terhambat pada saat harus melewati pintu tersebut.
Apalagi kalau pintu tersebut
Dilewati oleh jumlah penonton dalam jumlah banyak.
Sehingga kemudian terjadi desak-desakan yang menyebabkan kemudian terjadi sumbatan di pintu-pintu tersebut hampir 20 menit.
Nanti akan dijelaskan, akan terlihat di CCTV.
Dari situlah kemudian banyak muncul korban.
Yang mengalami patah tulang.
Yang mengalami trauma di kepala, torak.
Dan juga sebagian besar yang meninggal mengalami asfiksia.
Kemudian kita melakukan olah.
TKP, berdasarkan hasil pendalaman.
Ditemukan bahwa PT LIB selaku penyelenggara Liga 1.
Tidak melakukan verifikasi terhadap Stadion Kanjuruhan.
Verifikasi terakhir dilakukan pada tahun 2020.
Dan ada beberapa catatan yang seharusnya dipenuhi.
Khususnya terkait dengan masalah keselamatan.
Bagi penonton.
Di tahun 2022 tidak dikeluarkan verifikasi dan menggunakan hasil yang dikeluarkan pada tahun 2020.
Dan belum ada perbaikan terhadap catatan hasil verifikasi tersebut.
Kemudian ditemukan fakta juga, penonton yang kemarin datang hampir 42 ribu.
Pada saat kita dalami, dari panitia penyelenggara tidak menyiapkan rencana darurat.
Untuk menangani situasi-situasi khusus.
Sebagaimana diatur di dalam pasal 8 Regulasi Keselamatan Keamanan PSSI tahun 2021.
Tentunya kelalaian tersebut menimbulkan pertanggungjawaban.
Atas dasar peristiwa dan pendalaman, maka tim melaksanakan dua proses sekaligus.
Yaitu proses yang terkait dengan pemeriksaan pidana dan juga proses yang terkait dengan pemeriksaan internal.
Terhadap anggota Polri yang melakukan penembakan gas air mata.
Terkait dengan pemeriksaan internal, kita telah memeriksa 31 orang personil.
Ditemukan bukti yang cukup terhadap 20 orang terduga pelanggar.
Terdiri dari pejabat utama Polres Semarang, 4 personel, yaitu AKBP FH, Kompol WS, AKP BS, dan Ibtu BS.
Perwira pengawas dan pengendali sebanyak dua personel, yaitu AKBP AW dan AKP.
D. Kemudian atasan yang memerintahkan penembakan sebanyak 3 personil.
AKPH, AKPUS, dan Aibtu BP.
Personil yang menembakkan gas air mata di dalam stadion, 11 personil.
Kemudian terkait dengan temuan tersebut, tentunya setelah ini akan segera dilaksanakan proses.
Untuk pertanggungjawaban etik.
Namun demikian, sekali lagi, tidak menutup kemungkinan jumlah ini masih bisa bertambah.
Kemudian terkait dengan proses penyidikan, kita telah memeriksa 48 orang saksi.
Meliputi 26 orang personel Polri, 3 orang penyelenggara pertandingan, 8 orang steward.
Yang ada sekitar TKP dan 5 orang korban.
Dan saat ini kita juga terus melakukan pemeriksaan-pemeriksaan tambahan.
Tadi pagi telah dilaksanakan gelar perkara.
Meningkatkan status terkait dengan dugaan pasal 359 dan 360 KUHP.
Menyebabkan orang mati ataupun luka-luka berat karena kealpaan.
Dan pasal 103 ayat 1 untuk pasal 5.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2022 tentang keolahragaan.
Berdasarkan gelar dan alat bukti permulaan yang cukup,
Maka ditetapkan saat ini.
Sebagai berikut, yang pertama.
Saudara Insinyur AHL.
Direktur Utama PT LIB.
Di mana tadi sudah saya sampaikan.
Beliau bertanggung jawab untuk memastikan setiap stadion memiliki sertifikasi layak fungsi.
Pada saat menunjuk stadion LIB.
Persyaratan fungsinya belum dicukupi.
Dan menggunakan hasil verifikasi tahun.
Ketua Panitia Pelaksana Pertandingan.
dan pasal tiga ratus satu
Dan juga pasal 103 junto pasal 52 Undang-Undang RI nomor 11 tahun 2022 tentang olahraga.
Di mana pelaksana dan koordinator penyelenggaraan pertandingan yang bertanggung jawab pada LIB.
Di situ disebutkan di pasal 3, Panpel bertanggung jawab sepenuhnya terhadap kejadian.
Ditemukan tidak membuat dokumen keselamatan dan keamanan bagi penonton stadion.
Sehingga melanggar pasal 6 ayat 1 regulasi keselamatan dan keamanan.
Panpel wajib membuat peraturan keselamatan dan keamanan atau panduan keselamatan dan keamanan.
Kemudian mengabaikan permintaan dari pihak keamanan.
Dengan kondisi dan kapasitas stadion yang ada.
Terjadi penjualan tiket over capacity.
Dari yang seharusnya 38.000 penonton, namun dijual sebesar
Kemudian yang ketiga.
Pasal yang dilanggar.
Sama 359 KUHP dan pasal 360.
Dan atau pasal 103 junto pasal 52.
Undang-Undang RI Nomor 11 Tahun 2000.
Tidak membuat dokumen penilaian risiko.
Bertanggung jawab terhadap.
Dokumen penilaian risiko untuk semua pertandingan.
Dan juga memerintahkan steward untuk meninggalkan pintu gerbang pada saat terjadi insiden.
Di mana sebenarnya steward harus standby di pintu-pintu tersebut.
Sehingga kemudian pintu tersebut.
Tentunya bisa dilakukan.
Upaya untuk membuka semaksimal mungkin.
Karena ditinggal dalam kondisi pintu terbuka masih separuh.
Dan ini yang menyebabkan penonton berdesak-desakan.
Kemudian Saudara Wahyu SS, Kabag Polres Malang.
Melanggar pasal 359 KUHP atau pasal 360.
Yang bersangkutan mengetahui terkait adanya aturan FIFA.
Tentang larangan penggunaan gas air mata.
Namun yang bersangkutan tidak mencegah atau melarang pemakaian gas air mata pada saat pengamanan.
Tidak melakukan pengecekan langsung.
Terkait dengan kelengkapan yang dibawa oleh personil.
Kemudian Saudara H dan ketiga Yon Brimob Polda Jatim.
Yang bersangkutan memerintahkan anggotanya untuk melakukan penembakan gas air mata.
Saudara BSA, Kasat Samapta Polres Malang.
Yang bersangkutan juga memerintahkan anggotanya untuk melakukan penembakan gas air mata.
Tentunya tim akan terus bekerja maksimal.
Seperti yang saya sampaikan bahwa kemungkinan penambahan pelaku.
Apakah itu pelaku pelanggar etik maupun pelaku yang akan kita tetapkan karena pelanggaran pidana.
Kemungkinan masih bisa bertambah dan tim terus bekerja.
Dan kami tentunya akan betul-betul menyelesaikan kasus yang saat ini kita proses.
Khususnya yang pidana, kami akan segera berkoordinasi dengan Kejaksaan Agung.
Dengan kejaksaan yang ada di wilayah Jawa Timur, prosesnya bisa berjalan dengan simultan.
Selanjutnya tentunya kami juga ingin bahwa proses.
Perjalanan pertandingan sepak bola ke depan akan semakin baik.
Oleh karena itu, kita akan mengeluarkan peraturan Kapolri.
Terkait dengan manajemen pengamanan, khususnya kompetisi sepak bola dan manajemen pengendalian penonton.
Sehingga kita harapkan ke depan penyelenggaraan akan berjalan dengan lebih baik.
Dan tentunya pengamanannya juga akan lebih baik.
Dunia olahraga khususnya sepak bola akan bisa berjalan dengan lancar, aman.
Apalagi kita akan menghadapi pegelaran, kita akan menjadi tuan rumah di
Tentunya kami juga akan berkoordinasi untuk menyusun aturan-aturan, perbaikan-perbaikan.
Evaluasi dengan Kemenpora.
Ketua Umum PSSI dan juga pihak-pihak terkait dalam hal ini.
Dari teman-teman perwakilan supporter dan juga para pemilik klub.
Sehingga ke depan kita bisa menyusun, memperbaiki manajemen terkait dengan pertambangan.
Seperti apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Manajemen terkait dengan masalah pengamanan, manajemen terkait.
Keselamatan baik bagi pemain, ofisial, penonton.
Mungkin beberapa hal itu yang bisa saya sampaikan.
Tentunya perkembangan lanjut dengan proses investigasi yang kami laksanakan tentunya akan kita update. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kadihumas, kalau nanti ada yang mau ditambahkan, saya persilakan. Saya kira cukup ya untuk penjelasan malam hari ini. Terima kasih kepada seluruh rekan-rekan. Saya akhiri.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.